Cantik juga.
Kok tadi Boy gak bilang ya kalau dia mau pemotretan?
Hayo lo, cemburu kan?
Mama dapat foto itu dari mana?
Dari teman mama. Kan Boy pemotret.
Kan Clara ini nggak bagus.
Masih mendingan Adriana kali.
iya iya bener bener
Kayaknya kalau gue hidupin handphone gue sekarang, ya aman.
Sayang banget kenapa Bu Marisa malah pakai model baru buat jadi pasangan Boy.
Padahal kan bagusan lo, Adriana.
Tante Marissa memang udah nyariin pasangan Boy yang baru untuk dijodohin sama Boy.
Ini nggak boleh terjadi, ini bener-bener nggak boleh terjadi.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Abah ngelamunin apa sih tadi?
Masa ngelamunin nasi sambil senyum senyum kayak gitu?
Siapa yang senyum senyum, Neng?
Abah pasti puber kedua jatuh cinta lagi ya sama kayak si Sardi.
Kamu teh kalau ngomong suka lawara sembarangan.
Oh, si Diding mah jelas.
Dia lagi beger yang si Siri.
Udah bang, aku aja.
Abah tadi emang lagi ngelamunin calon ambu baru.
Sembarangan itu teh.
Kalau si Neng pikir beneran kumaha?
Eh, kalau benar juga nggak apa-apa tuh, Bah.
Yang penting calon abu baru nanti.
Om apa-apaan sih om ah.
Gak tahu sih Sardang teh kalau ngomong suka tidak penting.
Terus sebenarnya tadi tuh abah ngelamunin apaan sih?
Keur ngalamunin si Kemot, Neng.
Emangnya kenapa sama si Kemot?
Nyaho teu si Kemot teh diakuin sama bapakna.
Gara-gara dia teh lari ke perempuan lain.
Aya bapak teh gitu-gitu teuing.
Alhamdulillah ternyata Abah.
Perhatian juga sama Mondi ya.
Kayaknya si Abah teh sebenarnya sayang deh sama Mondi.
Kamari manehna ambek-ambekan teh.
Meureun gara-gara masalah eta nya, Bah.
Karunya pisan budak.
Kemarin tuh Mondi jadi uring-uringan.
Marah-marah nggak jelas karena banyak masalah kayak gitu.
Muhun, Abah juga lihat kok.
Si Kemot lagi cerita teh manis sedih.
Pisan watir budak.
Berarti Abah cry ya.
Ya, siapa bilang saya cuma terenyuh.
Abah tuh jangan galak-galak sama Mondi.
Kalau Mondi datang ke sini tuh digalakin terus.
udah sama dia di rumahnya banyak masalahnya gitu yaa
Rumahnya banyak masalah, datang ke sini.
Abah galakin terus.
Abah lain mau depan.
Oh.
Terima kasih ya.
Tidak, tidak, Bu, jangan, jangan, jangan.
Sudah, Ibu simpan aja lah.
Sudah bisa ngebantu ibu aja sudah.
Adriana udah pulang belum sih, Bi?
Kan tadi teh emangnya gimana?
Non teh tadi ngikutin.
Si nyomud teh ketemu gak sama si Mas Boy?
Enggak tuh, Bi.
Tadi aku gak ketemu sama Boy.
Udah nungguin juga dia gak dateng.
Mungkin si Mas Boynya belum sampai kali.
Nonnya keburu pulang.
Kayaknya gak mungkin deh.
Bi, orang aku udah nunggu lama kok.
Tapi emang boynya gak dateng.
Siapa tahu dia teh pindah tempat kali, Non.
Kayaknya enggak deh.
mungkin bisa juga
Mungkin Bi Surti kali yang salah denger.
Salah denger, budeg gitu maksudnya?
Ya siapa tahu kan karena Bisurti itu sering denger musik pakai earphone.
Karena itu makanya Bi Surti agak-agak budek-budek dikit.
Kamu kok malah pulang sih?
Mama tadi pas balik kok tiba-tiba Reva sama Alex malah gak ada ya?
Pasti keluar kan sama Alex jalan-jalan ya.
Gara-gara kan tadi Reva udah nungguin mama.
Tapi mama tuh lama banget.
Reva juga bingung mama lamanya ngapain ya di toilet.
Ya karena Reva juga ada urusan, jadi Reva pulang duluan deh.
Terus tiba-tiba aja Alex ikut ikutan mau pergi.
Kamu kenapa gak nungguin mama sih?
Atau nggak samperin mama ke toilet gitu.
Mama kan di toilet gak ke mana mana.
Tadi mama tiba-tiba biasa wanita suka datang tamu.
Atuh nyomud ke toilet mah. Eh.
Jadi ada tamu, pas ada tamu ya udah mama suruh.

Oh.
Yaudah deh kalau gitu masuk kamar aja.
Tunggu dulu, Mama mau nunjukin sesuatu sama kamu sebentar.
Mau naik darah ngeliat kamu, mendingan pergi deh, Surti.
Banget deh pembantu kita ya.
Ini foto Boy sama cewek cantik namanya Clara.
Mereka lagi pemotretan.
Cantik juga ya.
Kok tadi Boy gak bilang ya kalau dia mau pemotretan?
Mama dapat foto itu dari mana?
Dari temen mama.
Kan Boy pemotretannya di kantor Tante Marisa.
Nah, mama kan sering banget pemotretan di situ juga.
Jadinya ya mama dikirimin foto model baru gitu.
Yaudah mama lihat.
Cantik juga sih.
Ini demi kebaikan.
Iya juga sih.
Adriana kan sering jadi model iklan di kantor mamanya Boy.
Kamu baik-baik aja?
Baik-baik aja kok.
Pasti gak baik kan?
Pasti galau kan?
Tapi lebih galau dia.
Tapi aneh juga sih Boy. Bilangnya gak mau jadi model.
Kok sekarang tiba-tiba jadi model gitu ikut-ikut pemotretan?
Mendingan gue tanya aja kali ya langsung sama Boy.
Kalau gue tanya sama Boy, nanti yang ada Boy bisa kecewa dong sama gue.
Nanti dia mikir kenapa gue gak percaya gitu sama dia.
Aduh Reva, kenapa gue jadi galau gini sih?
Oh, gini aja Re, kalau menurut gue.
Mendingan lo tungguin aja si Boy cerita apa enggak sama lo.
Kalau dia nggak cerita, nah baru lo tanya.
Iya sih, Sin. Tapi gue penasaran banget deh.
Ya iyalah penasaran. Namanya juga cinta, lo cemburu kan?
Tapi gue gak enak sih, gue kan bukan pacarnya Boy.
Iya, lagian tuh gue yakin.
Boy itu bukan tipe-tipe cowok yang suka mainin cewek.
Jadi lo tenang aja, oke?
Yah, tuh kan. Sekarang lo baru percaya kan?
Kalau Boy itu bukan tipe cowok yang suka PHP-in cewek.
Ya yakin lah, emang selama ini lo kira gue gak ngamatin Boy?
Dia tuh sayang banget sama care banget tau sama lo.
Yaudah deh, Sin.
Gue lagi di cafe, lagi ngedate sama bebek gue.
Ya ampun, gue ngeganggu dong dari tadi.
Enggak, udah biasa keles.
Yaudah deh kalau gitu titip salam ya buat Haikal.
Salam dari Reva.